Seorang perawat yang bertugas di Rumah Sakit Umum Daerah Kartini Jepara, Jawa Tengah, meninggal dunia Rabu malam. Sebagai bentuk penghormatan, puluhan tenaga kesehatan dan tim medis RSUD Kartini membuat pagar hidup mengiringi kepergian almarhum ke pemakaman. Almarhum SF merupakan satu dari 50 tenaga kesehatan di Jepara yang reaktif.
Positif rapid test. Terpaparnya 50 tenaga kesehatan tersebut diketahui setelah dilakukan rapid test massal di lingkungan RSUD Kartini Jepara.
Sementara itu, Kamis pagi, tenaga medis di Puskesmas Wedung melakukan doa bersama dan melakukan aksi.
Menuntut agar tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Jepara dapat melakukan penindakan kepada masyarakat yang mengabaikan protokol kesehatan.
Harus prihatin untuk lebih disiplin lagi dalam upaya menegakkan protokol kesehatan.
Yang tidak mematuhi protokol kesehatan.
Sebaiknya dilakukan penindakan.
Karena ini penting.
Dengan meninggalnya perawat SF, maka di Jepara sudah ada dua tenaga medis yang meninggal dunia.
Sebelumnya, juga ada tenaga medis dari Puskesmas Nalumsari yang meninggal dunia pada 11 Juni lalu.
Dari data gugus tugas COVID-19 Kabupaten Jepara,
Keseluruhan warga yang positif COVID-19 mencapai 240 orang.
dua ratus sebelas masih menjalani perawatan
11 sembuh dan meninggal dunia 11 orang.
Indra Winardi, Jepara, Jawa Tengah.